Ngabuburit atau menunggu waktu berbuka puasa sudah menjadi tradisi warga di bulan suci Ramadan.
Tapi ratusan warga di Madiun, Jawa Timur justru ngabuburit dengan cara yang bahaya.
Inilah pemandangan yang hampir setiap hari bisa disaksikan di dekat pintu perlintasan Stasiun Madiun, Jawa Timur.
Ratusan warga mengisi waktu menunggu berbuka puasa dengan melihat kereta api yang melintas.
Karena anak-anak itu suka sekali lihat kereta api. Ini kan berbahaya kan? Ya bahaya memang bahaya, tapi kita juga ngawasi juga. Kalau pas kereta api belum lewat itu ya.
Melihat kereta api yang melintas dari jarak dekat sangat dilarang karena berbahaya.
Hal itu ditegaskan dalam pasal 181 ayat 1 Undang Undang Nomor 23.
Yang menyatakan bahwa setiap orang dilarang berada di ruang manfaat jalur kereta api.
Menyeret, menggerakkan, meletakkan, atau memindahkan barang di atas rel.
Atau melintasi jalur kereta api.
Ataupun menggunakan jalur kereta api untuk kepentingan lain selain untuk angkutan kereta api.
Namun di sepanjang rel kereta api Daob 7 Madiun,
Justru warga, khususnya orang tua, leluasa melepas anak anaknya bermain di rel kereta api.
Seandainya mau melihat kereta api lewat,
Ya agak jauh lah.
Pastikan Anda, anak-anak Anda ketika nonton kereta api lewat itu aman.
Tapi selama ini pernah nggak sosialisasi terhadap ini, warga ini?
Untuk sosialisasi setiap saat kita lakukan. Baik.
Pemandangan seperti ini kerap terlihat setiap sore hari.
Bukan hanya saat bulan puasa saja.
Di hari-hari biasa, juga banyak warga yang datang ke Stasiun Madiun untuk mencari hiburan.
Tapi ini bukan untuk ditiru ya.
Masih banyak kegiatan lain yang lebih aman.
Karena keselamatan Anda dan anak-anak adalah yang utama.
Inam Tohari, Madiun.